Unjuk rasa mengecam tindakan Presiden Prancis Emmanuel Macron yang dinilai telah menghina Nabi Muhammad.
Kembali digelar oleh ratusan orang di depan gedung Kedutaan Perancis, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Massa yang tergabung dalam Aliansi Ormas Muslim Indonesia ini datang dengan membawa sejumlah spanduk bertulisan kecaman terhadap Presiden Prancis.
Bukan hanya itu, sejumlah peserta aksi unjuk rasa pun membawa kuda dari kawasan Bogor ke Jakarta.
Selain itu, aksi mengecam tindakan Emmanuel Macron juga terjadi di sejumlah daerah.
Di Garut, Jawa Barat, ribuan muslim turun ke jalan pada Rabu siang.
Mereka menggelar aksi dengan berjalan sejauh 4 km dan berorasi di alun-alun kota Garut.
Massa menyerukan pemboikotan produk Perancis dan menuntut pemerintah mengharamkan produk asal negeri Menara Eiffel.
Ini. Sehingga.
Sementara itu di Sukabumi, Jawa Barat, Rabu siang ratusan anggota Ormas Islam berdemo di Balai Kota.
Mereka meminta dilakukan pemboikotan produk makanan dan lainnya dari Perancis.
Massa juga mengimbau agar pemerintah bersikap tegas atas pernyataan Macron dan bukan sekedar mengecam.
Tim Liputan CNN Indonesia.